Kita akan langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika dari Mabes Polri Jakarta. Selamat pagi, Dea.
Pagi, Dea.
Joy, tadi baru saja sekitar 3 menit yang lalu Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama, Gubernur nonaktif maksud saya,
Sudah masuk ke dalam Rupatama Mabes Polri untuk pertama kalinya diperiksa sebagai tersangka dalam kasus dugaan penistaan agama.
Tadi Basuki, sebelum Basuki datang, tadi kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama yaitu Sira Prayuna mengungkapkan.
Bahwa Basuki hari ini sangat siap diperiksa, tidak ada persiapan khusus dari Basuki.
untuk mencari penyelamat
Menjawab pertanyaan dari penyidik.
Dari informasi yang kami kumpulkan memang dalam pemeriksaan perdana Basuki Cahayapurnama sebagai tersangka ini,
Nantinya akan ada beberapa pertanyaan pelengkap saja karena kita tahu bahwa Basuki Cahayapurnama saat kasus ini.
Masih di tahap penyelidikan, sudah dua kali datang ke Bareskrim Polri. Yang pertama atas inisiatif pribadi.
Kemudian yang kedua adalah pemanggilan dirinya sebagai terlapor dan akhirnya penyidik dalam gelar.
Terbuka terbatas, akhirnya menetapkan Basuki Cahayapurnama dan kemudian meningkatkan status kasus dari penyelidikan ke penyidikan.
Jika kita melihat dari keterangan Kapolri kemarin, Kapolri mengungkapkan bahwa penyidik ditarget selama 2 minggu.
Untuk bisa menyusun berkas perkara dengan memeriksa seluruh saksi terlapor, maksud kami saksi pelapor, kemudian ada saksi fakta dan juga keterangan dari ahli.
Sebanyak 69 orang.
Cukup banyak, namun dari Kapolri sendiri berkomitmen untuk bisa memeriksa seluruh saksi ahli, kemudian saksi pelapor dan juga dari tersangka.
Kemudian juga tidak kalah penting adalah mengumpulkan alat bukti dan juga barang bukti.
Sejauh ini dari Kapolri kemarin mengungkapkan bahwa sebelum 2 Desember 2016 diharapkan berkas perkara rampung dan kemudian akan dilimpahkan ke kejaksaan.
Sementara itu dari pihak Kejaksaan Agung sendiri melalui Kepala Kejaksaan Agung.
HM Prastyo mengungkapkan bahwa sudah menyiapkan tim khusus, sudah ditunjuk, yaitu Direktur Oharda Ali Mukartono sebagai tim peneliti kasus Ahok.
Nantinya ini merupakan salah satu langkah yang diambil oleh Kejaksaan Agung ini untuk memperlihatkan bahwa Kejaksaan Agung sangat perhatian atas kasus ini.
Dan tentunya diharapkan dalam waktu 2 minggu sebelum tanggal 2 Desember 2016 berkas perkara lengkap dan kemudian bisa dinaikkan ke tahap persidangan.
Dea Intan Kartika, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Mabes Polri.